Berdesakan, berjubel, bahkan ada yang tidak memakai masker. Ratusan warga memadati pasar.
Jati 7 Majalengka, Jawa Barat, Minggu siang kemarin. Para pengunjung ini bukannya tidak
Takut bisa terpapar COVID-19. Namun hal ini dilakukan demi mendapatkan pakaian baru untuk
Berhari raya dan memenuhi kebutuhan lainnya. Apalagi momen seperti ini hanya terjadi setahun.
Sekali. Ada sih rasa khawatir, tapi ya gimana lagi kan, namanya kebutuhan dan untuk memeriahkan acara.
Ramadan dan Idul Fitri gitu. Oh, udah. Ya khawatir sih ada. Iya, cuman ya gimana? Paksa aja. Kepadatan pengunjung juga
Terjadi di salah satu pusat.
Perbelanjaan di Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang. Antrian pengunjung mengular hingga keluar.
Mal. Akibatnya, pengelola mal terpaksa menutup pintu masuk hampir selama 1 jam karena jumlah
Pengunjung terus bertambah. Ya, tadi kami bersama dengan tim gabungan dari Polres dan TNI, dari Pemkot oleh Satpol.
Kita bersama-sama menerapkan tetap protokol kesehatan untuk antrian orang yang ingin masuk ke
Dalam Mall BTN kita batasi.
Kita juga ada alat yang mengatur sensor batasan kapasitas orang. Kita atur orangnya bisa masuk berapa orang di dalam gedung. Kalau untuk batasan sendiri dalam gedung itu berapa?
Orang. Satgas COVID-19 Kota Bogor yang datang ke lokasi sempat mengimbau pengunjung.
Untuk mencari mal lain, namun mereka menolak lantaran penjual pakaian di
Mal ini sedang mengadakan cuci gudang. Tim Liputan CNN Indonesia.